Penularan penyakit ini dari droplet orang yang sakit.
Dan kita tahu bahwa droplet ini ada yang ukurannya kecil.
Yang kita sebut mikrodroplet.
Yang memiliki waktu cukup lama untuk bisa hilang dari lingkungan.
Terutama pada wilayah yang tertutup dengan ventilasi yang tidak terlalu baik.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian,
Satu, gunakan masker, apa pun alasannya.
Gunakan masker karena ini melindungi kita.
Untuk kita yang bekerja pada ruang yang tetap.
Di ruang kerja di kantor.
Pastikan bahwa sirkulasi udara.
Bahwa ventilasi ruang kerja kita.
Setiap hari terganti udaranya.
Juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 Ahmad Yurianto mengungkapkan,
Droplet yang berukuran sangat kecil atau disebut mikrodroplet.
Dapat bertahan di udara.
Dalam waktu yang cukup lama.
Apalagi di dalam ruangan yang tertutup dengan ventilasi udara yang buruk.
Yuri pun mengingatkan masyarakat untuk memastikan kendaraan.
Khususnya mobil dan juga ruangan kerja.
Harus memiliki sirkulasi udara yang baik.
Terkait hal ini, pemerintah Kota Surabaya mengeluarkan kebijakan.
Kepada seluruh instansi di lingkup pemerintahan Kota Surabaya.
Untuk tidak menggunakan pendingin udara atau AC.
Sebagai gantinya, pemerintah Kota Surabaya.
Memfasilitasi.
Kipas angin disinfektan secara bertahap.
Ada beberapa penelitian juga ahli.
Menyatakan bahwa penularan virus dari COVID-19 ini kan bisa lewat udara.
Sehingga dari pemerintah Kota Surabaya.
Memberikan sebuah kebijakan terkait penggunaan AC ini di ruangan.
Dinas-dinas sementara AC yang ada di ruangan tidak dipergunakan.
Dan diganti dengan kipas angin yang ada disinfeksinya.
Sejumlah aparatur sipil negara pun terpaksa membawa kipas angin sendiri.
Agar tidak kepanasan saat bekerja.
Kebijakan ini diakui sudah berjalan selama 3 minggu terakhir.
Tak hanya di ruangan kerja atau kendaraan.
Kekhawatiran droplet melayang di udara juga muncul di tempat tertutup lainnya.
Salah satunya bioskop.
Izin beroperasi bioskop sendiri telah dikeluarkan oleh Pemprov DKI.
Para pengusaha layar lebar pun berencana akan memulai operasi bioskop.
Secara serentak pada 29.

Menanggapi hal ini, pengajar Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia,
Pandu Riono mengingatkan pentingnya sirkulasi udara di dalam bioskop.
Nah, ini harus menegaskan lagi bahwa risiko penularan di dalam ruang tertutup.
Itu ternyata lebih tinggi dibandingkan ruang terbuka.
Jadi gimana supaya ruang tertutup itu lebih aman?
Nah, diperbaiki sirkulasinya.
Dan karena menggunakan AC, menggunakan alat pendingin.
Tapi harus betul-betul terjaga sirkulasi, harus ada filter virus, ya kan, harus ditambah.
Dan kedua, tadi jadi kita harus menggunakan masker juga di dalam ruangan.
Sebelumnya, Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO telah menjelaskan bahwa lokasi beresiko tinggi.
Adalah ruangan tertutup dan ruangan dengan sirkulasi udara yang buruk.
Hal ini berdasarkan adanya penelitian yang mengemukakan bukti.
Yang mendukung asumsi bahwa COVID-19 dapat menular melalui udara atau airborne.
Meski WHO menyebut harus ada penelitian lebih lanjut.
Namun kemungkinan penyebaran virus corona melalui udara tetap ada.
Oleh karena itu, masyarakat diminta meningkatkan kewaspadaan dan mematuhi protokol kesehatan.
Seperti memakai masker, menjaga jarak, dan rajin mencuci tangan menggunakan sabun.